Kanda, kenapa harus dipenjara bawah tanah, Kanda?
Penjara bawah tanah.
Untuk terpidana mati.
Gelis Rai dengan tangan.
Sendiri, Rai. Mohon maaf.
Mohon maaf, Ayahanda Prabu.
Tapi itu tetap saja sebuah kesalahan yang sangat besar.
Dan sangat membahayakan.
Tidak mudah dimaafkan.
Hanya dengan membunuhnya.
Gelis dan Rangga Buana saja.
Apalagi Paman Amuk Marugo sudah terbukti.
Bahwa dia terlibat dalam mencuri.
Kujang kembar, Ayahanda.
Kanda Prabu, aku mohon.
Raka Amuk Marugul itu adalah kakak kandungku.
Tolong bebaskanlah Raka Amuk Marugul dari hukuman, Kanda Prabu.
Hukum tidak mengenal pertalian darah.
Hukum harus tetap ditegakkan.
Tapi Kanda Prabu.
Kanda harus mempertimbangkan kerajaan Japura.
Jika Raka Amuk Marugul di penjara.
Kerajaan Japura bisa saja melakukan pemberontakan.
Prabu Amuk Marugul.
Tidak bisa dibebaskan dari hukuman.
Ini adalah pengkhianatan.
Dan pengkhianatan adalah kejahatan.
Yang paling besar, Gusti Prabu.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Hamba juga berpendapat demikian, Gusti Prabu.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Jika Gusti Amuk Marugul dibebaskan begitu saja.
Maka rakyat akan kehilangan kepercayaan.
Kepada Gusti Prabu.
Yunda. Aku
Karena dalam hal seperti ini, aku tidak bisa melakukan apa-apa.
Raka Amuk Marugul sudah terbukti bersalah.
Agar sakitmu berkurang.
Terima kasih, Syekh.
Terima kasih, Kamandaka.
Saya sudah banyak merepotkan kalian.
Berterima kasih kepada Allah, jangan kepada manusia.
Dan lebih baik kita beristirahat saja dulu di sini.
Hukum tidak bisa dibuat main-main.
Sabda Pandita Ratu tidak bisa dirubah.
Hukum harus tetap ditegakkan.
Agar menjadi pedoman.
Bagi seluruh rakyat Pajajaran.
Rai, aku tidak sudi diperlakukan seperti ini, Rai.
Apakah kamu lupa aku adalah Maharaja Gusti Prabu Amuk Marugul, Rai?
Tidak, Kanda Prabu.
Kanda Prabu, aku mohon, jangan lakukan itu. Cabut hukuman itu, Kanda, aku mohon.
Bawa dia ke penjara bawah tanah.
Hukuman akan dilaksanakan 3 hari lagi.
Kanda, kenapa harus dipenjara bawah tanah, Kanda?
Penjara bawah tanah.
Untuk terpidana mati.